Bagus kok. Itu aku beli dari toko bunga yang paling top. Zan? Lia ke mana ya? Biasanya kan dia sehari bisa beberapa kali ngunjungin aku. Ah, dia paling pergi. Itu emang bukan berlian.
Asli. Lia kan nggak mampu beli berlian yang beneran. Tapi aku ingin sekali beli kamu batu yang asli. Karena kamu seperti berlian untuk aku. Lihat hadiah ini, Ibu jadi ingat Bapak.
Bu, Ibu semua masih sayang kan sama Papa Yos, masih kangen kan?
Kalau saja penyakit ibu ini merenggut nyawa ibu.
Dan ibu meninggal tanpa sempat ketemu dengan papa kamu.
Itu adalah kesalahan terbesar buat ibu.
Dan ibu akan menyesal selamanya.
Aku harus kasih tahu Papa.
Kamu kelihatan pucat.
Saya sedang berjuang.
Tapi saya yakin saya pasti sembuh.
Andai ada yang bisa aku lakukan untuk kamu, Ran.
Saya nggak perlu bantuan dari kamu ataupun orang lain.
Yang saya perlu sekarang cuma satu.
Saya perlu doa dari kamu.
saya perlu doa dari kamu
Masih.
Nggak perlu khawatir kok.
Saya baik-baik aja.
Saya akan berjuang sekuat tenaga saya untuk melawan penyakit ini.
Itu semua demi Lia, putri kita.
Walaupun saya nggak bisa mendampingi kamu setiap saat.
Tapi saya selalu berdoa untuk kesembuhan kamu.
Makasih ya.
Kamu jangan nyerah ya.
Jangan pernah nyerah.
Saya harus pergi sekarang.
Jadi urusan kamu sama Ranti udah selesai kan?
Iya, terima kasih. Saya
Balas. Ayo balas. Kenapa kamu diam aja?
Kamu boleh pukul aku sepuasnya, Zan.
Tapi aku gak akan balas kamu, Halim.
Karena aku mau berterima kasih sama kamu.
Karena kamu sudah kasih kesempatan aku untuk ketemu dengan Ranti.
Bukan urusan kamu.
Papa, dia yang salah, Pak.
Lia ngerencanain semua ini.
Bapak kalau mau pukul ya pukul aja.
Fauzan, jangan sakitin dia.
Ini bukan urusan kamu, ini urusan keluargaku.

banten tetap jadi tidak punggung nurse relationship nya
kamu kurang tahu pengalaman cerve ya ibu
Di mata kamu? Enggak, bukan gitu, Pak. Bukan apa lagi?
Karena dia yang paling hebat di mata kamu.
Dia papa kandung kamu, kalau saya bukan.
Lia nggak pernah pikir kayak gitu. Papa, Papa mau ke mana, Pa?
Papa mau ngapain?
Pa. Papa. Pa, jangan, Pa.
Kamu nggak bisa nganggap saya sebagai papa kamu, kan?
Sekarang lebih baik kamu pergi dan tinggal sama bapak kandung kamu.
Jangan.
Jangan, Pak.
Kesempatan kamu udah.
pergi saja andailledi pang
pak itu sudah kenapa aja

Makasih ya.
Lihat dulu dong, bagus nggak?
Itu aku beli dari toko bunga yang paling top.
Biasanya kan dia sehari bisa beberapa kali ngunjungin aku.
Dia paling pergi sama Adrian.
Dia kan lagi deket tuh sama Adrian.
Kayak nggak pernah muda aja sih.
Aku ada berita bagus.
Besok itu kamu udah boleh pulang.
Terus aku udah suruh Bibi di rumah untuk siapin masakan yang paling enak buat kamu.
Ini sengaja aku bikin buat nyambut kepulangan kamu.
Tadi sih dia pamit pergi sama aku, katanya mau pulang agak malam.
Tapi aku juga nggak tahu dia mau pulang jam berapa dan dia ke mana.
Yaudah, kamu istirahat aja dulu ya.
Aku tuh pengen banget sama ibu.
Aku kan kangen, udah lama gak ketemu.
Sabar, ini kamarnya.
Pasien yang di sini di mana?
Baru aja pulang tadi pagi.
Udah jam segini kok Lia belum pulang-pulang juga.
Sih? Ke mana ya itu anak?
Kamu tidur aja dulu, Ran. Ya.
Tapi Lia belum pulang. Nggak biasanya dia jam segini belum pulang.
Kamu nggak boleh begitu. Kamu harus ingat kesehatan kamu.
Nggak bisa. Saya harus pergi. Saya harus cari Lia.